Langsung saja kita ke cerita kuliner lainnya.
Anda masih bingung menu apa yang cocok untuk berbuka puasa?
Mungkin Anda bisa mencoba menu yang satu ini.
Tengkleng sapi kurma.
Buah kesukaan Nabi ini ternyata bisa diolah bersama bumbu tengkleng.
Dengan lauk sumsum tulang sapi.
Seperti apa kira-kira lezatnya perpaduan tengkleng sapi dan buah kurma ini?
Selain jadi panganan takjil, kurma juga bisa jadi bahan variasi masakan.
Di Surabaya, Jawa Timur, seorang juru masak mencoba mengkreasikan buah kurma.
Dengan tengkleng sapi.
Seperti namanya, menu tengkleng ini dimasak dan diolah menggunakan buah kurma.
Tengkleng ini berbeda dari tengkleng pada umumnya.
Karena bahannya menggunakan bahan baku tulang bagian dengkul sapi berkualitas.
Tentu saja dengan sumsum yang begitu lumer saat disajikan.
Cara membuatnya pun tidaklah susah.
Pertama, yang harus disiapkan adalah bumbu rempah dan tengkleng sapi.
Mula-mula, blender semua bumbu rempah seperti bawang merah, bawang putih, jahe, lengkuas, ketumbar, jinten,
Dan kurma sebagai pengganti gula pasir serta lada hingga halus.
Setelah itu, tumis bumbu yang sudah dihaluskan ini bersama serai.
Daun jeruk, kapulaga, peka, dan kayu manis hingga mengeluarkan aroma segar.
Siram dengan kuah kaldu sapi secukupnya dan panaskan hingga mendidih.
Selanjutnya, agar daging dengkul sapi bisa lumer pada bagian sumsumnya.
Rebus dan bakar tengkleng sapi dengan api las kecil.
Jika sudah dirasa empuk,
Barulah siramkan kuah bumbu.
Di atas tengkleng sapi.
Istimewa dari tengkleng ini.
Yang biasanya identik dengan daging kambing.
Dan ditambah dengan buah kurma.
Di mana buah kurma ini akan mengembalikan stamina kita pada saat seharian penuh melakukan ibadah puasa.
Menu tengkleng ini cocok disajikan saat berbuka puasa.
Jadi ini kan tengkleng, ada rasa kurmanya juga.
Tengkleng itu kan gurih.
Kemudian rasa kurmanya itu manis.
Ditambah kuahnya itu.
Yang kita kasih jeruk nipis itu ada asemnya.
Kemudian rasanya juga pedas.
Jadi semua variatif rasa makanannya itu apa namanya? Nyampur di situ. Nyampur jadi.
Jika Anda bosan dengan tengkleng yang itu-itu saja,
Tidak ada salahnya Anda mencoba tengkleng sapi kurma ini.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.